nah mbak ami ini sudah merawat ibunya selama tiga tahun ini bagaimana sih mbak pengalamannya suka dukanya
pertama sih sebenarnya awalnya kan agak ini juga ya gak pernah kepikiran gitu ya

Untungnya. Jadi suka dukanya sih sebenarnya up and down-nya karena apa namanya, pertama kan kita bisa jadi mengabdi ya sama orang tua gitu.
Bisa berterima kasih juga mungkin dengan cara merawat mamaku gitu.
Tapi kalau dukanya sebenarnya karena ini aja sih ya, sedih maksudnya mungkin yang dulu-dulu harusnya mamaku bisa lebih sehat atau segala macam.
Tapi duka itu semua sih sebenarnya bisa jadi pelajaran juga buat aku.
Ada dari Mbak Abi sendiri ada pesan-pesan khusus mungkin Mbak bagi caregiver-caregiver lainnya di luar sana?
mbak ayah mungkin mengalami konflik
Kondisi yang sama seperti Mbak Ami.
Buat caregiver sebenarnya yang paling penting dia juga punya waktu me time ya.
Itu penting banget.
Buat aku itu sangat berguna banget karena kita capek.
Jadi apalagi kalau yang bekerja juga ya, jadi keluar rumah capek.
Jujur di rumah juga capek gitu ya.
Tapi tolong sempetin juga buat dirinya gitu.
Agar kita mau mensupport orang tua kita, tapi kita juga harus semangat dulu nih untuk.
Agar dia nanti juga bisa ikut semangat gitu.
Acara perayaan satu dekade Alzi ini juga dimeriahkan oleh beberapa artis serta musisi dalam negeri.
Artis senior Widyawati salah satunya.
Ia mengaku senang bisa menjadi bagian dalam perayaan ini karena ia punya pengalaman tersendiri.
Ada ketertarikan saya dengan apa yang mereka lakukan.
Ibu saya sebelum meninggal dia sempat terkena demensia ya.
Tapi pada waktu itu ALSI belum ada.
Jadi saya tidak tahu harus bagaimana.
Cuma ya memang sedikit sekali ininya, tapi kita udah kira-kira bahwa itu memang demensia.
Dikutip dari pernyataan resmi Alzheimer Indonesia pada tahun 2016.
Ada sekitar 1,2 juta orang dengan demensia.
Angka ini diprediksi akan terus naik pada tahun 2030.
Menjadi 2 juta orang dan 4 juta orang pada tahun 2050.
Deteksi dini menjadi upaya yang penting dalam pencegahan serta pengenalan gejala Alzheimer sejak dini.
Adi Dwinanda, Fajar Bolivia, Jakarta. Bulan September merupakan bulan untuk memperingati penyakit Alzheimer. Ini merupakan penyakit yang berkaitan dengan sebenarnya kita-kita semua ya, dengan proses penuaan, dan Alzheimer ini semakin banyak di
Apa penyebabnya dan bagaimana kita perlu menanganinya?
Sudah ada bersama saya di CNN Indonesia, Profesor Yuda Turana, ahli saraf Universitas Katolik Atmajaya.
Apa kabar, Dok?
Semua, ya, sehat. Semoga semua sehat.
Iya, semoga sehat semua dan semoga fit ya.
Dan Dr. Yuda, ini merupakan menurut saya sangat penting untuk kita diskusikan.
Karena berkaitan dengan.
Kita kita sendiri manusia, proses penuaan dan juga penyakit Alzheimer.
Yang kita sekarang sedang peringati pada bulan September ini.
Biasanya kan kalau kita katanya semakin tua itu wajar lah. Aduh.
Ingatan sudah mulai agak berkurang, pikun, dan semakin kita juga usia kita semakin panjang.
Itu seolah olah ya sesuatu yang normal lah.
Dan ketika menimbulkan seperti kepikunan atau demensia atau sekarang disebut penyakit Alzheimer.
Itu apa sebenarnya yang berlangsung?
Terima kasih Mbak Desi.
Jadi memang faktanya adalah kalau kita bicara demensia Alzheimer,
Bukan bicara tentang mereka sebenarnya betul.
Bicara tentang kita begitu ya.
Karena siapa pun kita akan menjadi tua di ujung sana.
Kalau boleh saya sederhanakan.
Kenapa sih kita memperingati demensia Alzheimer?
Yang menjadi concern kita semua begitu ya.
Memang kita akan menjadi tua.
Dan salah satu faktor resiko utama dari demensia Alzheimer kan penuaan itu sendiri gitu ya.
Yang dianggap wajar saja.
Dan dianggap wajar.
Dari kehidupan manusia.
Sampai pada satu titik.
Karena dianggap wajar.
Datang pada kondisi yang berat.
dari kondisi yang berat
Kita baru sadar.
Tetapi kita udah terlambat.
Ini akan menjadi awareness kita sama-sama.
Penuaan kita akan menua semua.
Membuat penuaan tadi.
Otak akan mengecil.
Itu mengecil secara progresif. Gitu.
Nah, ini kenapa disebut penyakit?
Proses penuaan itu ya, yang hal-hal yang sifatnya degeneratif itu sebenarnya alami kan?
Betul, karena sudah mengganggu fungsi sosial dan pekerjaan. Gitu.
Jadi sehingga tadi kapan sih seseorang misalnya nyatakan demensia?
Tentu ada penurunan kognitif, intelektual yang progresif.
Dan sudah mengganggu fungsi sosial pekerjaan.
Masalahnya karena ada istilah sudah mengganggu fungsi sosial dan pekerjaan.
Jangan sampai didiagnosis setelah ada gangguan tadi.
Sehingga dalam kondisi sehatlah sebenarnya.
Bukan hanya bicara saat kita tua, kita harus aware.
Sampai saat ini dari data saat seseorang terkena demensia Alzheimer.
Kalau bicara cancer ada survival.
Saat kita bicara penyakit yang belum ada obat yang efektif.
Tidak ada obatnya untuk menyembuhkan.
Untuk menyetop perjalanannya. Nah, ini.
Alzheimer itu sendiri kan proses degeneratif.
Kadang-kadang ya orang ya pikun, lupa.
Atau mungkin semakin dari segi kognitif dan inteleknya menurun.
Kemudian ada demensia.
Jadi memang sesuai tagline gitu yang didengungkan selalu oleh Alzheimer Indonesia.
Jangan maklum dengan pikun gitu ya.
Karena sebenarnya penuaan yang sehat sendiri harusnya tanpa pikun gitu ya.
Otak kita tetap kok bisa produktif.
Sampai usia lanjut.
Jadi saat seseorang.
Jadi bisa ya kapasitas otak manusia itu sebenarnya bisa ya untuk tetap sehat.
Sampai ujung kehidupan kita.
Jadi itulah cita-cita bersama.
Tetapi mimpi kita adalah menua yang tetap mandiri, produktif sampai di ujung sana.
Gejalanya kalau sudah dikatakan Alzheimer.
Itu ciri-cirinya itu seperti apa?
Dan supaya aware bahwa ini merupakan penyakit yang sifatnya sudah degeneratif dan harus diwaspadai.
Sebenarnya setiap kita.
Saat kita merasa kok kayaknya fungsi intelektual kita,
Fungsi kognitif kita.
Kok kayaknya menurun dibandingkan dengan.
kita sendiri yang merasakan
Pertama yang disebut dengan keluhan subjektif tadi ya.
Sebenarnya kalau orang lain yang melaporkan.
Itu tahap yang lebih lanjut daripada keluhan subjektif begitu.
Memang dokter kalau memeriksa.
Kita sampai ke tahap yang objektif.
Tetapi sebenarnya dimulai dari diri kita sendiri, begitu ya.
Saat keluhan subjektif.
Itu bagian dari awal.
Jadi yang subjektif itu apa saja yang kita harus waspadai?
Dan sehingga kita juga bisa istilahnya melakukan check up atau berkonsultasi ke dokter.
Dimulai dari keluhan memori.
Begitu ya.
Saat kita mulai menyimpan barang.
Kok lupa ya?
Kemudian Saya sering loh itu tapi.
Atau nama orang lupa gitu.
Tapi apa yang di luar batas normal itu?
Kalau kita merasa bahwa itu lebih mundur dari biasanya ya.
Padahal kita kayaknya tidur kita sama-sama aja cukup gitu ya.
Tingkat stresnya sama begitu.
Tapi kok kita merasa sepertinya lebih butuh mengingat lebih banyak.
Itulah sebenarnya kita harus berpikir.
Berpikir ulang bahwa apakah kita bagian dari awal satu proses penyakit gitu ya.
Karena memang proses degeneratif ini yang jadi persoalan adalah pada Alzheimer itu betul-betul pelan-pelan.
Memang kalau ada.
Pelan-pelan ini kita bicara.
Bahkan sampai puluhan tahun.
Bahkan kadang-kadang sebagai seorang dokter misalnya saya berpikir Alzheimer, kalau ditanya.
Sejak kapan, Bu?
Kalau udah mulai mengira-ngira.
Waduh, ini kayaknya sejak
2 tahun, 3 tahun lalu, itu kemungkinan besar sebenarnya demensia Alzheimer.
Kalau bisa bilang bahwa oh minggu lalu nggak apa-apa, sekarang lupa, itu kan definisinya lain.
Itu stroke mungkin atau penyebab lain.
Tetapi sekali lagi kalau kita udah mulai merasa menurun kemampuan kita di aspek intelektual, khususnya memori gitu ya.
Sebaiknya memang lakukan.
Nah, kalau ini tahap-tahapnya, ini kan suatu progres penyakit yang.
Progresif ya.
Degeneratif dengan waktu yang cukup panjang.
Nah, kira-kira ada tahap-tahapnya yang memang kita sendiri dan orang mungkin yang di sekitar kita harus waspadai apa yang berlangsung.
Tahap proses penyakit itu bisa sampai 10 bahkan belasan tahun.
Sampai di tahap yang stage selanjut.
Memang di stadium awal masuk ke demensia Alzheimer itu biasanya hanya aspek memori.
Memori yang pendek ya.
Memori yang
Pendek. Ya.
Kalau memori panjang biasanya dia bertahan sampai di ujung sana.
Tetapi memori pendek itu di tahap-tahap awal itu akan terjadi gitu ya.
Kemudian fungsi otak kan kalau kita bagi kan ada fungsi kognitif.
Memori untuk mengingat.
Kita nyetir mobil mungkin supaya nggak menabrak ke kanan ke kiri begitu ya.
Fungsi decision making ya.
Saat kita ada project.
Memutuskan mana pilihan yang baik, yang buruk begitu ya.
Saat kita belanja memilih barang yang di korting dengan enggak.
Tetapi dengan menyimpulkan mana akhirnya barang yang dibeli.
Itu berbagai fungsi yang disebut dengan fungsi kognitif yang pada awal-awal stage awal tuh bisa terganggu gitu.
Tetapi seiring nanti penyakit memberat, bukan hanya aspek kognitif intelektual.
Tetapi juga behavior.
Yang tanpa alasan yang jelas.
Itu bagian dari kenapa itu terjadi?
Ini semacam paranoia.
Ya, seperti itu.
Sampai yang paling berat bisa saja halusinasi.
Memang fungsi otak kita kalau saya bisa bagi dua.
Fungsi kognitif intelektual dan fungsi behavior.
Fungsi perilaku mungkin secara sederhana.
Meskipun kita kebelet untuk pipis.
Untuk buang air kecil.
Tetapi kita lihat nggak ada tempat yang sesuai.
Kita masih bisa melakukan self control ya.
Karena kita malu dengan orang.
Tetapi saat itu berubah.
Ya akan terjadi ya.
Mungkin kencing di mana-mana dan sebagainya.
Itu sudah sampai tahap yang mungkin lebih lanjut begitu ya.
Nah, persoalannya adalah saat masih di tahap intelektual kognitif.
Dan kebetulan pasiennya ini usia lanjut.
Itu yang tadi disebut sering dimaklumi.
Ah, udah biasa orang tua.
Datang setelah sebenarnya tahap yang lebih lanjut.
Yang udah ada gangguan perilaku.
Tetapi pada saat dia datangnya di tahap perilaku,
Itulah yang kesulitan.
Ibaratnya kalau cancer tuh udah stage akhir.
Seperti itu yang berat untuk diintervensi.
Nah, kalau paling berat itu ini misalnya sudah tidak bisa mengenal orang lain lagi kan biasanya.
Itu di tahap memori yang paling berat.
Seiring waktu berjalan.
Kemudian gangguan perilaku.
Di ujung yang paling berat lagi memang kita membayangkan seorang lansia yang mungkin untuk berkomunikasi juga sulit.
Berkata-kata sulit dengan berbagai gangguan yang sifatnya fisik.
Lansia yang tirah baring.
Kalau umur 60 tahun ke atas, ada atau nggak ada keluhan, waktu melakukan check up kesehatan.
Jangan lupa cek otak juga.
cukup dengan check up
Tapi kalau di bawah 60 ada keluhan atau ada faktor resiko atau ada faktor genetik.
Ini kan diderita oleh bisa dikatakan seluruh dunia.
Di mana ada manusia.
Ada kemungkinan untuk mengidap penyakit Alzheimer ini.
Biasanya orang menyadarinya itu pada tahap mana, dok?
Yang menjadi sesuatu yang oke, ini harus ditangani.
Dan kedua, ini kalau kita bicara mengenai degeneratif ini.
Dan definisi dari tua.
Ini kan beda-beda kan.
Ada orang mungkin 40 tahun udah merasa tua atau 50.
Ada yang sudah 80 tahun masih merasa fit dan lain sebagainya.
Ini tua ini definisinya itu apa ya?
Memang secara sederhana yang sering dipakai tua itu berdasarkan apa yang di KTP ya.
Dari apa pun yang di 60, kemudian kalau di luar 65 tahun begitu ya.
Tetapi memang penuaan itu bisa dilihat dari berbagai aspek ya.
Penuaan secara psikologis, secara biologis.
Tentu lebih kita melihatnya secara utuh.
Tidak sebatas hanya apa yang ada di KTP begitu ya.
Memang saat umur 40-50 tahun, seseorang yang olahraga dengan tidak, kadang-kadang sulit dibedakan.
Tetapi seseorang yang pola hidupnya sehat itu akan berbeda tentunya saat di usia 60 tahun dan 65.
Dengan orang yang tidak olahraga sama.
Orang yang pola hidupnya misalnya jelek.
Jadi memang ada yang bilang penuaan itu oke lah secara KTP.
Juga about mindset juga begitu.
Tapi kalau biasanya yang Alzheimer ini, penderita Alzheimer ini range usia di mana penderita ini sudah mulai adalah timbul gejalanya itu paling sering itu dimulai dari mana?
usia enam puluh lima tahun ke atas
Tahun ke atas.
Tetapi sebenarnya dengan banyaknya faktor resiko yang berbeda-beda di tiap individu.
Semuda usia apa pun itu bisa terkena.
Tetapi kalau ditanya mana proporsi prevalence yang paling banyak?
Karena salah satu faktor resiko utama yang demensia Alzheimer adalah degeneratif proses.
Yang paling utama di usia 60 atau 65 tahun ke atas.
Jadi ini memang berkaitan dengan proses penuaan.
Bukan karena mungkin cedera gitu.
Ada benturan ke otak mengganggu sehingga bisa menimbulkan Alzheimer. Kita sekarang ke penyebabnya itu, dok.
Apa yang terjadi dan khususnya di otak kita sehingga ada orang yang lebih cenderung untuk menderita penyakit Alzheimer ini?
Jadi tadi saya sampaikan bahwa setiap orang akan mengalami proses penuaan. Ya.
Ada berbagai hal yang sifatnya protektif memperlambat proses penuaan.
Tetapi ada hal yang sifatnya sebagai faktor resiko.
Yang mempercepat proses penuaan.
Khususnya kalau kita bicara demensia Alzheimer, penuaan di otak. Nah,
Faktor-faktor resiko ini ada yang bisa dimodifikasi, ada yang tidak bisa dimodifikasi.
Yang tidak bisa dimodifikasi misalnya genetik. Genetik.
Perempuan lebih beresiko.
Itu sudah ada studinya?
Beresiko. Lebih beresiko.
Salah satunya hormonal.
Katanya estrogen kalau laki-laki diatur oleh testosteron, perempuan estrogen.
Pada saat tua, menopause itu menurun bahkan sampai kadar yang tidak terukur.
Dan ini bisa memicu.
Pemicu, sebagai faktor resiko begitu.
Kemudian tetapi kalau kita fokus kepada faktor resiko yang bisa dimodifikasi.
Misalnya contoh, seseorang tadi disebut cedera kepala.
Tentu orang yang cedera kepala berulang.
Naik motor nggak pakai helm, terbentur berulang karena satu olahraga.
Itu akan mempercepat proses penuaan.
Tekanan darah tinggi.
Kadar gula darah seperti diabetes.
Pola hidup sangat berpengaruh.
Bukan hanya soal obesity atau obesitas.
Tetapi even sudah ramping tetapi aktivitasnya kurang.
Itu juga faktor resiko yang berbeda.
Misalnya sebagai itu.
Kemudian tentu aspek psikologis ya.
Stres gitu ya, di tempat kerja itu
Dan itu sangat jelas saat COVID kemarin.
Mungkin pengalaman yang terjadi adalah meskipun akhirnya obat, misalnya seseorang demensia sudah dikontrol obatnya.
Tensi, tapi ternyata ada mengalami stres dan sosial isolasi.
Tetap dia akan terjadi perburukan kognitif.
Kalau yang penyakit ini Alzheimer ini secara fisiologis ya, apa yang terjadi?
Pasti ada perbedaan ya, sehingga menjadi penyakit.
Yang paling nampak mungkin secara makroskopik ya, misalnya contoh usianya sama-sama 65 tahun.
Dan usia 65 tahun tentu dibandingkan usia muda, otak mengecil.
Tetapi kalau kita bandingkan usia 60 tahun yang normal aging dengan yang Alzheimer,
Ini terjadi pengerutan yang
Dramatis secara struktur anatomi.
jadi jauh lebih kecil
Jauh lebih kecil.
Mengerut dan mengecil, tentunya dengan berbagai konsekuensinya.
Konsekuensi ya fungsi otak menurun ya.
Zat-zat kimia yang di otak mengatur berbagai perilaku kognitif juga jumlah berkurang.
Dengan outcome akhir ya tadi, kemampuan berpikir berkurang, behavior terganggu, seperti itu.
Apa yang akan dicek?
Kira-kira kalau memang dokter mengatakan wah ini positif istilahnya.
Dan ini kan tidak ada obatnya.
Masih belum ya sampai sekarang ada?
Obat yang ada sekarang itu bukan menyetop perjalanan penyakit.
Hanya memperlambat progresivitas.
Dan obat-obat yang sifatnya simptomatik kalau ada gangguan-gangguan perilaku yang memang betul-betul butuh obat.
Tentu dengan efek samping yang cukup.
Jadi apa yang di diagnosa apa dan kira-kira apa yang dilakukan untuk paling tidak menangani?
Jadi yang pertama adalah saat kita berhadapan dengan satu penyakit yang prognosisnya kalau kena menurun terus.
Dan belum ada obat yang terlalu efektif.
Memang akan fokus kepada dua hal.
Deteksi dini dan mengurangi faktor resiko.
Nah, untuk deteksi dini, sama seperti organ lain sebenarnya.
Organ lain sama.
Kita kalau bedanya adalah gini.
Kalau gangguan ginjal kita sering rutin diperiksa dengan lab.
Melihat fungsi organ dan struktur organ.
Itu intinya sebetulnya. Nah,
Kalau otak nih cukup unik.
Fungsi otak adalah fungsi berpikir.
Dan saat kita diskusi tentang demensia Alzheimer, kognitif yang memori yang pertama terganggu.
Biasanya yang dilakukan adalah screening memori dulu.
Dengan satu tes yang terstruktur.
Misalnya 10 kata yang terstandarisasi.
Itu kita ada data misalnya.
Ya kalau kurang satu atau dua sesuai dengan tingkat pendidikan itu masih oke.
Apalagi kalau punya data baseline sebelumnya.
Yang disebut oke menjadi relatif.
Dulu kok kayaknya 9.
Sekarang jadi.
Dan ini harus dilakukan secara berkala ya.
Yang sering saya sampaikan adalah sebenarnya kalau umur 60 tahun ke atas,
Ada atau nggak ada keluhan waktu melakukan check up kesehatan.
Jangan lupa cek otak juga.
Tapi kalau di bawah 60 ada keluhan.
Atau ada faktor resiko.
Atau ada faktor genetik tanda kutip seperti itu.
Ini kan kita biasanya kalau medical check up.
Ya itu organ seperti inilah ginjal atau hati atau jantung ya.
Ini kan otak kan jarang ya kita ini.
Tapi ini bisa dengan melakukan MRI di otak atau CT scan.
Bisa melihat bahwa ini kelihatannya ada prospek untuk menderita Alzheimer.
Justru yang saya mau sampaikan adalah sama seperti organ lain.
Dilihat fungsi dan struktur.
Seperti misalnya kalau ginjal fungsinya
Kemudian laju filtrasi ginjal gitu ya.
Struktur kita USG.
Kalau otak struktur kita lihat dengan MRI.
Tetapi kalau fungsi sebenarnya dengan pemeriksaan memori yang kognitif yang terstruktur. Begitu.
Dengan standar-standar tertentu dibandingkan dengan populasi yang normal angkanya.
Ataupun dengan nilai kita yang dahulu.
Saya sebagai dokter sering menyampaikan bahwa penanganan ini adalah satu tim.
Dokter dengan segala keterbatasan.

Tetapi juga ini keluarga.
Dan saya selalu mengingatkan ada komunitas pendukung.
Biasanya kalau taruhlah memiliki orang tua yang usianya sudah cukup uzur.
Dan ini mungkin anaknya yang membawa.
Ini apa kira-kira yang dilakukan?
Karena ini kan tidak ada, tidak bisa inilah. Tidak bisa disembuhkan.
Jadi ini hanya menunggu saja.
Jadi biasanya seperti apa penanganannya, dok?
Jadi yang paling penting yang kita sampaikan.
Satu, kalau kita bicara demensia Alzheimer.
Sebenarnya pasiennya atau victimnya bukan hanya pasiennya sebagai individu.
Tetapi juga pendampingnya. Ya.
Dan saat kita bicara demensia Alzheimer,
Penanganan bukan hanya fokus di individu.
Yang terbatas obat-obatannya tadi.
Tetapi yang paling penting ini satu kesatuan. Ya.
Satu, pendekatan non farmakologik.
Termasuk peningkatan kualitas dari perawatan daripada caregivernya.
Karena kualitas perawatan amat menentukan outcome akhir gitu.
Saya sebagai dokter sering menyampaikan bahwa penanganan ini adalah satu tim.
Dokter dengan segala keterbatasan obat tadi.
Gitu ya. Tetapi juga ini keluarga.
Dan saya selalu mengingatkan ada komunitas pendukung.
Sebaiknya ikut itu.
Itu sangat penting.
Kalau dari segi obat obatannya di Indonesia tersedia?
Ini bisa di cover oleh BPJS misalnya.
Tercover dengan BPJS ya.
Pada rumah sakit-rumah sakit rujukan.
Dari ini prognosis untuk inilah hidupnya ya setelah didiagnosa wah ini Alzheimer.
Rata rata berapa lama?
Akhirnya penderita sampai ke ajalnya akibat penyakit ini.
Dengan perawatan yang sangat baik ya.
Tanpa adanya penyakit-penyakit penyulit.
Memang dikatakan antara.
Bisa 12 sampai 14 tahun.
Makin perawatannya baik itu semakin lama.
Itulah yang kita sebut dengan.
Dengan segala konsekuensi kan.
Bayangkan kita berhadapan dengan satu penyakit.
Yang cukup lama.
Dan burdennya itu bukan hanya pasiennya.
Tapi juga keluarganya.
Apalagi masuk ke tahap gangguan perilaku.
Tapi dalam 12 tahun ini pasti ya degenerasi ini akan kelihatan terus.
Cuma hanya lebih lama saja. Betul.
Sehingga pada saat itulah yang penting.
Salah satu fase saat kita ketemu pasien dengan demensia Alzheimer dan keluarganya.
Kita bukan hanya menjelaskan tentang tata laksana saat ini.
Tetapi apa yang harus disiapkan ke depan.
Tapi penyebab dari kematian itu sendiri apa, dok?
Karena proses degeneratif semakin memberat.
Tentu akan mempengaruhi misalnya sistem imun.
tetapi saat sistem imun
Tetapi saat sistem imun menurun secara biologis,
Tetapi misalnya juga lansianya akan menjadi kesulitan makan begitu ya.
Kemudian tirah baring lama menyebabkan juga resiko untuk pneumonia.
Jadi banyak hal yang menyebabkan.
Ya. Jadi ya istilahnya tidak bisa Termasuk juga fungsi jantung menurun.
Jadi tidak bisa tinggal sendiri ya karena dengan penyakit ini.
Ini kan penyakit yang banyak orang derita di seluruh dunia.
Jadi kalau misalnya mereka tinggal sendiri.
Tidak punya anak.
Tidak ada keluarga.
Sementara.
Ini bagaimana ya selama ini?
Jadi itulah yang menjadi konsen sama-sama.
Karena di satu titik.
Saya membayangkan kita menjadi lansia semua begitu ya.
Dan lansia ke depan itu tren punya anak makin sedikit.
Kalaupun punya anak akan tinggal di luar kota.
Dan konteks secara sosial akan berubah.
Kalau data di ADI.
Indonesia menjadi negara yang cukup menarik ya.
Mengenai satu pertanyaan.
Apakah setuju kalau orang tua Anda misalnya dirawat di panti?
5%, ya kurang 5%. Mau, mereka mau jaga sendiri.
Tetapi kultur ini mungkin saja berubah.
Dan kemudian mobilisasi semakin tinggi.
Dan memang kita dihadapkan kepada generasi yang saat ini menjadi tua harus disiapkan mandiri.
Kadang-kadang mereka juga tidak ingin menjadi beban.
Ataupun ingin bersama anak anaknya itu.
Misalnya di negara-negara yang jumlah populasi yang tuanya cukup besar.
Seperti di Eropa misalnya.
Ataupun di Jepang.
Ini bagaimana mereka biasanya menangani Alzheimer ini?
Ujung akhirnya sebenarnya harus penguatan di komunitas.
Dan negara harus hadir di sana.
Ini terakhir tapi penting ya, dok ya.
Ini kan pencegahan.
Tadi kan ada aspek genetiknya.
Kita sebenarnya bisa cek ya dalam.
Ini kan sekarang orang bisa tes genetik.
Apakah ada memiliki kecenderungan itu?
Itu bisa dideteksi?
Tetapi saya sampaikan demensia Alzheimer itu berbeda dengan thalassemia.
Kalau talasemi kan ayah ibu langsung keluar.
Jadi biasanya kalau sebelum menikah.
Tapi saya sampaikan genetik pada Alzheimer.
Saya sering sampaikan gini.
Hanya sebagai faktor resiko.
Jadi tetap fokus kepada beberapa hal yang bisa dimodifikasi.
Jadi walaupun ada di gen kita.
Bukan berarti kita akan menderita.
Bukan vonis dari awal.
Nah, yang epigenetiknya yang di luar.
Karena ini faktor lingkungan.
Apa apa yang sudah terbukti.
Sebenarnya banyak hal yang terbukti bisa mencegah ya.
Ada satu penelitian yang saya pikir kita bisa menjadi panduan ya.
Dan Alzheimer Disease International juga sudah menyebutkan berulang-ulang.
Untuk beberapa hal yang bisa dimodifikasi.
Disebutnya pendekatan siklus hidup.
Karena sering kali kan.
Karena kita bicara demensia Alzheimer.
Kita baru berpikir tuh di usia 50 sampai 60 tahun.
Berbagai faktor resiko dari awal kehidupan.
Dari pendidikan yang misalnya yang rendah ya.
Saya bahasakan menjadi stimulasi otak yang kurang.
Karena mengurangi.
Karena salah satu input.
Ya, seperti anak yang gangguan pendengaran.
Inactivity tadi dipisahkan ya.
Itu penting gitu ya karena badan kita udah langsing.
Menjadi gejala ini justru.
Termasuk di Indonesia nih gejala obesitas.
Persoalan di kita juga.
Negara perokok terbanyak.
Kemudian depresi di situ ya.
Itu semua menjadi alkohol.
Dan yang mungkin isu yang sebulan terakhir lebih ini.
Tapi yang faktor yang istilahnya memiliki dampak yang positif.
Tadi kan disebut kalau olahraga secara rutin.
Itu sudah terbukti.
Oh, sangat terbukti.
Bahkan di urutan, boleh dibilang urutan yang paling atas yang evidence-nya cukup kuat gitu.
Ada satu penelitian.
Kalau dulu mungkin konsepnya olahraga, fisik bugar, otak bugar gitu.
Ternyata konsep itu berubah.
Ternyata olahraga itu bisa menstimulasi otak langsung.
Olahraga itu bisa menstimulasi yang disebut dengan brain derived neurotrophic factor.
Jadi protein-protein di otak yang mempertahankan sel-sel otak itu survive.
Gitu sampai usia.
Makanya nih harus olahraga nih.
Penting, tapi jangan olahraganya dimulai pada usia sudah lanjut.
Ini harus dimulai dari waktu muda juga.
Dok, mungkin pesan terakhir, apalagi September sebagai bulan memperingati Alzheimer.
Penting diketahui oleh para pemirsa kita.
Jadi yang sering saya sampaikan adalah bahwa persoalan demensia Alzheimer bukan persoalan mereka, tapi persoalan kita.
Dan pencegahan demensia Alzheimer itu dimulai dari sedini mungkin. Gitu.
Berapapun usia Anda, nggak ada kata terlambat.
Begitu ya, untuk dari diri.
Dari diri sendiri.
Dan bila usia 60 tahun, saat cek kesehatan, lakukan juga cek kesehatan otak.
Tapi di bawah usia 60 tahun kalau ada faktor resiko atau ada keluhan segera cek otak.
Oke, Prof Yuda, terima kasih banyak atas insight-nya. Sama-sama,
Sangat sangat bermanfaat dan tentu saja ini sesuatu yang bisa dialami oleh siapa saja ya.
Termasuk kita kita sendiri.
Jadi perlu diingat pesan dari Profesor Yuda untuk mengurangi ya dan mencegah Alzheimer ini.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar masih akan segera kembali.
Social engagement adalah salah satu faktor longevity.
Hidup sehat kita ternyata betul kurangi rokok dan sebagainya adalah faktor resiko.
Tapi ternyata urutan pertama adalah kegiatan beraktivitas bersama yang bikin happy dan sebagainya.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Topik kita kali ini mengenai Alzheimer.
September merupakan bulan peringatan penyakit Alzheimer.
Yang merupakan suatu penyakit yang makin sering diderita oleh siapa saja di seluruh dunia.
Termasuk di Indonesia.
Nah, bagaimana Alzheimer itu sendiri di Indonesia?
Saya sudah ditemani oleh Diwai Suharya.
DY merupakan founder dari Alsa.
Alzheimer's Indonesia. Halo.
diwai merupakan founder dari alzheimer
Tahun ya Alzheimer's Indonesia.
Saya masih ingat waktu itu kita pertama kali DY mendirikan Yayasan Alzheimer ini.
Tidak terasa ya.
Dan Sudah 10 tahun dan dalam perjalanannya ya, kita lihat tadi. Satu dekade.
Ini suatu penyakit yang semakin sering diderita karena ya memang dengan hidup yang lebih, misalnya nutrisi yang lebih baik.
Dan usia lebih panjang, semakin banyak orang.
Juga menderita penyakit ini karena proses penuaan.
Di Indonesia sendiri, Diwai, bagaimana penderita Alzheimer ini?
Kira kira ada berapa jumlahnya dan apakah ini jumlah yang semakin lama semakin meningkat?
Terima kasih atas pertanyaannya.
Basically di dunia, karena saya juga overseeing 20 negara di Asia Pasifik.
Alzheimer's Disease International, ada 55 juta orang dengan demensia di dunia.
Juta di Asia Pasifik, 1,2 juta di Indonesia.
Iya. Tema kampanye tahun ini adalah Reducing Risk Dementia.
Pencegahan. Banyak hal yang bisa dilakukan dan report ini akan menyampaikan bahwa.
Kalau kita melakukan kegiatan pencegahan tadi.
Ya, tadi dengan Dokter Yuda juga kita sudah melihat ya apa apa saja bisa dilakukan yang.
Apalagi yang berkaitan dengan mengurangi resiko itu.
Misalnya kita olahraga, hidup sehat dan lain sebagainya.
Tapi awareness itu di Indonesia, di.
Terus terang kita ini suatu negara yang memiliki begitu banyak penyakit.
Yang terakhir kita kena virus COVID ya, tapi misalnya ya penyakit berkaitan dengan penyakit jantung,
Diabetes, obesitas dan lain sebagainya.
Merupakan sesuatu yang menjadi concern bagi masyarakat Indonesia?
Nomor 7 ya.
Nomor 7 di dunia.
Dan kenapa sepertinya tidak orang menganggap ini hal yang lumrah?
Makanya kita punya tagline "Jangan maklum dengan pikun."
Karena satu orang demensia, seluruh keluarga terdampak, satu society terdampak.
Kasus-kasus seperti lansia hilang, marah-marah, bingung bayar barangnya di market atau pasar dan sebagainya itu.
Itu mengganggu damai sejahtera.
Alzheimer Indonesia, sebuah non-profit organization yang memiliki visi meningkatkan kualitas hidup orang dengan demensia dan caregivers.
Dari tahun 2013 kita berupaya melakukan kegiatan awareness raising.
Membantu orang dengan demensia mendapatkan support.
Setelah diagnosa dari dokter, apa yang akan kita lakukan?
apa yang harus dilakukan
Yang kita lakukan adalah memberikan navigasi perawatan pendampingan orang dengan demensia dan caregivers.
Sehingga keluarga tahu persis apa yang bisa dilakukan.
Melakukan beberapa program-program yang sifatnya engagement, empowerment, dan sebagainya.
Dan ini kan sudah 10 tahun.
Ada berapa kira-kira jumlah penderita ataupun maupun keluarganya yang
Sudah menjadi bagian dari support group dari ALSI?
Kurang lebih 1,2 juta, tapi kita baru menjangkau ratusan ribu di 26 koordinator wilayah.
Kota, 19 di Indonesia, 7 di luar negeri lewat diasporanya.
Yang kita lakukan adalah memberikan edukasi dan training.
Yang kita lakukan adalah memberikan semacam kegiatan empowerment untuk yang sudah didiagnosa demensia.
Kita berikan pelayanan holistic care navigation tadi.
Home visits, empowerment engagement untuk yang tidak mau demensia.
Kita punya program untuk lintas generasi namanya Serazi, Sehat Bersama Alzi.
Melukis bersama lintas generasi, kerjasama dengan Unika Atmajaya juga.
Banyak anak muda mahasiswa psikolog, kedokteran terlibat dalam kegiatan ini.
Kurang lebih hampir 10.000 followers di Indonesia. Dan Indonesia adalah role model in awareness raising di Asia Pasifik.
Role model seperti apa?
Kita negara pertama yang membuat national landmark negara berwarna ungu.
Jadi Monas berwarna ungu di bulan September setiap tahun sejak tahun 2013 diikuti semua negara lainnya.
Sekarang Qatar juga, Jepang juga. Jadi
Sudah identik dengan Alzheimer sekarang. Ini
Ini inisiatif dari DOI sendiri?
Karena ungu itu simbol misteri, simbol warna yang full of wisdom.
Dan merupakan warna resmi segala penyakit yang berhubungan dengan otak.
Dan itu juga dimulai di kampanye di Alzheimer Association Amerika.
Tapi negara-negara tertentu memilih warna lain.
Jepang misalnya memilih oranye dan sebagainya.
Tapi ungu adalah yang paling dominan.
Nah, dalam 10 tahun ini semakin meningkat awarenessnya, kelihatan perbedaannya.
Jadi kalau kita lihat mungkin sebelum ada awareness, sebelum ada ALSI di Indonesia ini dan sebelumnya.
Kira-kira bagaimana approach dari
Para penderita Alzheimer maupun keluarganya terhadap penyakit ini?
Di masa pandemi, kurang lebih 300 keluarga reach out karena takut ke rumah sakit.
Sehingga kita melakukan online navigasi perawatan Alzi, yaitu Narazi.
Membantu mereka, dibantu para dokter paham apakah ini masuk kategori demensia atau mild cognitive impairment atau apa.
Setelah itu kita bikinkan program membantu mereka dan mereka semakin banyak meningkat.
ada tiga ratus persen kenaikan
Kenaikan orang-orang yang minta dideteksi dini di tiga rumah sakit di Indonesia.
di seluruh indonesia
Seluruh Indonesia.
Di tiga rumah sakit yang so far laporan ke kita.
Kenapa ini ada kenaikan?
Pada pengen tahu level kesehatan otaknya seperti apa.
Jadi dari situ kita mengukurnya.
Semakin banyak request untuk edukasi, semakin banyak.
Diri sendiri atau karena melihat fenomena dari lingkungannya ataupun keluarga?
Lingkungan, keluarga semua membuat mereka khawatir.
Apakah mereka memiliki
Faktor resiko atau tidak.
Semakin banyak anak muda yang melakukan penelitian tentang demensia.
Dari arsitek, dari psikologi, dari segala bidang.
Hingga di 10 tahun ini yang akan kita lakukan adalah adanya konser amal.
Melibatkan penyanyi berusia 20 sampai 70 tahun.
Ada film pendek yang akan kita luncurkan pertama kali yang akan diperankan oleh aktor dan aktris profesional.
Di tanggal 23 September di Atmajaya.
Ada juga pojok deteksi dini karena banyak yang minta.
Dan ada juga lansia-lansia yang tidak mau pikun dan main angklung bersama di acara tersebut.
Tapi penanganannya ini kan awarenessnya sudah mulai meningkat misalnya.
Tapi penanganannya khusus bagi penderita Alzheimer itu sendiri maupun yang keluarga yang mungkin merawatnya.
Yang unik di Indonesia ini dibanding dengan misalnya di 55 negara lainnya, khususnya yang di Eropa ini apa?
Yang unik di sini adalah community base.
Ada rasa guyup, ada rasa support group itu berfungsi.
Makanya ada 19 kota koordinator wilayah kita.
Karena penelitian juga bilang social engagement adalah salah satu faktor longevity.
Hidup sehat kita ternyata betul kurangi rokok dan sebagainya adalah faktor resiko.
Tapi ternyata urutan pertama adalah kegiatan beraktivitas bersama yang bikin happy dan sebagainya.
Dementia is everybody's business, tapi tidak semua tahu perannya dan kita ingin mengundang semua untuk terlibat.
Ada Alzheimer di suatu keluarga ya, khususnya di keluarga Indonesia ini, bagaimana penanganan maupun care dan perawatan yang biasanya disediakan atau dilakukan?
Dan apakah keluarganya juga sebenarnya paham bahwa ini suatu penyakit yang serius gitu, bukan dianggap ya.
Itu si oma memang begitu suka marah-marah atau ini. Jadi ada, apakah sudah mulai ada perbedaan dalam penanganan?
Di awal sangat banyak yang in denial. Jadi mereka tidak mau menerima bahwa ini demensia.
Tapi semakin ke sini sekarang untuk keluarga mereka meminta dilakukan edukasi untuk tenaga perawatnya.
Pendampingannya. Untuk orang dengan demensianya semakin aktif datang ke acara bulanan kita.
Pertemuan caregivers meeting atau pertemuan empowerment untuk orang dengan demensia.
Secara rutin ya, tiap bulan. Rutin. Di mana-mana? Di Jakarta dan 19 kota tadi, tapi beberapa kota memiliki kekuatannya masing-masing.
Seperti di Depok, kekuatan lansianya yang kuat sehingga mereka tidak mau pikun.
Setiap bulan itu ada saja kegiatan yang hubungannya dengan social engagement tadi.
Dan itu cukup efektif ya? Sangat efektif.
Orang-orang yang terlibat di komunitas Alzheimer Indonesia ini juga orang-orang yang lintas generasi.
Orang tuanya naik gunung ke Mount Everest dan di Jepang, Fuji, Gunung Fuji, itu mereka ternyata melahirkan atau menginspirasi anaknya untuk baking.
Berdonasi untuk Alzheimer Indonesia karena eyangnya demensia.
Jadi volunteerism, empowerment, engagement, ini semua yang merupakan salah satu faktor kunci dalam 10 tahun ini.
Tapi kita tentunya ingin sekali lebih kuat lagi bekerja sama dengan semua pihak termasuk pemerintah.
Dan target untuk meningkatkan outreach-nya menjadi 1,2 juta ini bagaimana cara-caranya?
Dan juga ini saya lihat dari Alsinya sendiri kan sudah banyak berkembang ya.
Kalau dulu mungkin awal-awal masih sendirian ya. Diwa.
Karena Diwa juga memulai ini, setahu saya kan karena mamanya juga penderita Alzheimer.
Tapi sekarang ini bagaimana dari Alzi ini sendiri?
Yayasannya telah berkembang, berapa orang yang menjadi volunteer maupun bagian dari keluarga Azi?
So, Alzheimer Indonesia dimulai di 2013.
Sebelumnya ada Asosiasi Alzheimer Indonesia tahun 2000, lalu kita merger.
Dalam perkembangannya sekarang betul-betul dimulai dari hanya kurang lebih 10 volunteer.
Dan sekarang ada sekitar 10.000 followers dan volunteersnya ratusan.
Dan mereka ada di mana-mana dan mereka berkontribusi sesuai potensinya.
Seperti orang yang into running atau lari dan sebagainya, mereka berdonasi lewat larinya itu. lari,
Ada lagi yang suka bikin musik.
Menciptakan lagu Jangan Maklum Dengan.
jangan maklum dengan pikun
Para artis yang nanti akan terlibat, sahabat saya Andi Rianto, Andi Rianto and Friends akan main piano dan menyanyikan lagu-lagu yang menggambarkan the journey of caring.
Intinya semua cara itu is reducing risk.
Mengurangi risiko demensia.
Engage, berhubungan dengan engagement.
Berkarya, memiliki meaning dalam hidupnya.
Tapi setiap orang juga kan bisa berkontribusi ya.
Tapi sekarang ini funding dan lain sebagainya.
Ya, terus terang di 3 tahun pertama tidak ada funding sehingga termasuk apa namanya, support dari sahabat mendukung lewat in kind support.
Tapi di tahun ketiga kita malah mendapat dukungan dari Kementerian Kesehatan Belanda.
Belanda. Tapi bagaimana dengan
Kementerian Kesehatan Indonesia.
Dukungan yang selama ini dapatkan khusus dari pemerintah baik maupun pusat daerah bagaimana DY?
Apa yang bisa dilakukan lebih lagi?
Kementerian Kesehatan Indonesia mendukung endorsement, mereka melibatkan kita sebagai bagian dari Dewan Pakar untuk life cycle approach.
Untuk membuat dementia care, continuum care itu terbentuk.
Namun yang lebih bisa dibantu lagi adalah orang dengan demensia dan keluarganya itu butuh didukung di level puskesmas.
Bagaimana mereka mendapat deteksi dini yang tidak membuat biayanya mahal untuk keluarga.
Dan setelah didiagnosa lalu apa, ada berbagai kegiatan yang bisa di-support.
Ya, lebih lagi.
Itu yang masih kurang.
Semoga ini seperti kita lakukan ini dengan adanya bulan yang memperingati dan juga mungkin edukasi kepada masyarakat.
Bahwa ini merupakan salah satu yang harus semua kita tangani.
Kalau di Indonesia sendiri, tadi kita bicara mengenai ini kan sangat membutuhkan social support.
Dengan adanya taruhlah sekarang banyak rumah jompo, panti atau lansia.
Kalau di negara lain kan memang ada satu lingkungan yang memang khusus bisa merawat dan juga memberikan dukungan.
Kalau di Indonesia nanti 5, 10, 15 tahun ke depan.
Dengan demografi kita juga semakin berubah.
Bagaimana yang paling baik untuk istilahnya ya merawat mereka yang memiliki Alzheimer?
Semua harus dikembalikan kepada keluarga.
Apa yang mereka pilih?
Banyak sekali opsi yang mereka bisa dapatkan.
Mendapat pelatihan, pemberdayaan untuk tenaga perawatnya di rumah masing-masing.
Kalau ada juga orang-orang Indonesia yang tinggal di luar negeri, tidak memiliki kapasitas.
Mereka menghubungi panti-panti tersebut.
Dan panti tersebut juga bekerja sama dengan kita.
Sehingga semua tenaga care workersnya di panti-panti tersebut juga mendapat pembekalan dari kita.
So far mitra-mitra kita ini membantu sekali.
Karena begitu keluarga menghubungi kami, ada yang perlu di-deploy care workers dengan kemampuan perawatan pendampingan yang spesifik.
Karena demensia tentunya membuat tidak adanya damai sejahtera.
Ada yang sikapnya marah-marah dan sebagainya.
Jawabannya adalah harus dikembalikan kepada Harus dikembalikan kepada keluarga.
Tidak ada inilah yang paling baik caranya. Jadi Ya, relatif.
Tantangan terbesar yang selama ini dihadapi DY dalam memberikan edukasi, penyuluhan, dan juga increasing awareness ini apa?
Paling besar tentunya tantangannya kita sangat perlu dukungan lebih kuat lagi dari pemerintah.
Dari Kementerian Kesehatan.
Kementerian Pendidikan juga bisa terlibat dalam membantu mempromosikan vocational skills atau membantu menyebarkan film pendek yang akan kita luncurkan ini.
Dementia is everybody's business, tapi tidak semua tahu perannya dan kita ingin mengundang semua untuk terlibat.
Oke, target khusus untuk tahun ini dan tahun-tahun ke depan apa apa saja yang ingin dicapai oleh Alzi?
Targetnya tahun ini kita ingin melakukan program.
Pendampingan yang berbasis teknologi juga karena inovasi seperti aplikasi Care Navigator tadi, karena so far kita manual.
Oh, jadi belum punya app-nya?
Belum ada app-nya.
Wah, ini perlu didukung karena mungkin justru lebih mempermudah untuk melakukan koordinasi dan juga supaya orang yang membutuhkan mereka bisa mengakses lewat aplikasi.
Semua aspek aplikasi dari screening kita jadi tahu, oh kayaknya.
Ada gejala penurunan atau counseling untuk caregivers, udah tinggi level burnout-nya, atau aplikasi untuk menjadwalkan sesi home visit, menjadwalkan sesi pelatihan dan sebagainya.
Oke, dan terakhir pesan untuk para pemirsa kita.
September bulan Alzheimer, apa kira-kira bantuan yang lebih lagi?
Dan juga informasi apa yang penting disampaikan.
Yang penting disampaikan adalah kenali demensia dari sekarang.
Kalau ada orang yang memiliki gejala penurunan fungsi otak, lupa, marah-marah, naik turun, jangan langsung dibentak karena siapa tahu fungsi otaknya yang berpengaruh.
Apa pun bisa dilakukan untuk meningkatkan kualitas hidup kita dan membuat
Indonesia Ramah Demensia dan Ramah Lansia.
Liway. Terima kasih banyak.
Makasih banyak.
Congratulations, 10 tahun Alzi, luar biasa.
Ini suatu komitmen dan dedikasi yang begitu besar.
Saya lihat DY memberikan kepada para penderita Alzheimer.
Sekali lagi terima kasih ya, dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.